Namun Direktur Utama Bank Rakyat Indonesia menyatakan pada bulan pertama 2023, BRI dapat melanjutkan keuangan yang positif.
BRI juga optimistis selama bisa menjaga stabilitas dan menyediakan potensi untuk pertumbuhan, resesi bisa dihindari.
Dengan alasan gejolak keuangan yang signifikan setelah adanya kegagalan beberapa bank di Amerika Serikat.
Namun dalam konferensi pers tentang pemaparan kinerja keuangan triwulan pertama 2023 pada Kamis siang, Direktur Utama BRI mengatakan.
Pada bulan pertama 2023, BRI dapat melanjutkan keuangan yang positif.
Namun demikian, di tengah gejolak perekonomian global tersebut, pada 3 bulan pertama di tahun

di tahun dua ribu dua puluh tiga bri dapat melanjutkan keuangan yang positif
Kinerja keuangan yang sangat signifikan positif.
Dan hal tersebut tidak lepas dari komitmen kami di BRI.
Untuk tetap tumbuh secara berkelanjutan dengan fokus kepada segmen UMKM.
Yang memang telah menjadi fondasi pertumbuhan bisnis perusahaan selama lebih dari 127 tahun.
Dengan komitmen BRI yang mampu menciptakan value secara konsisten.
Melalui pertumbuhan pada segmen UMKM hingga akhir kuartal 1 2023.
Laba BRI tumbuh 27,37% atau 15,5 triliun rupiah. Dari sisi aset, BRI Group.
Secara aset, BRI juga tumbuh 10,46%.
Seluruh segmen kredit pun tercatat positif dengan jumlah Rp1.180,12 triliun.
Yang 83,86% porsinya adalah segmen UMKM.
Manajemen resiko yang dikelola secara berhati-hati. Rasio non-performing
Bisa dilihat dari rasio non performing.
2,86% yang membaik dibanding tahun lalu.
Meskipun kualitas kredit membaik.
BRI tetap menyediakan pencadangan yang memadai dengan NPL coverage 282,49%. Coverage ratio mencapai 282,49.
Hal ini dilakukan sebagai langkah antisipatif dalam menghadapi resiko.
Akibat kenaikan inflasi dan suku bunga, ketidakpastian perekonomian global.
Serta antisipasi jika terjadi pelambatan ekonomi global.
Selama 3 bulan terakhir,
BRI juga mengalami kenaikan fee based income 11,4
Persen atau 5,08 triliun rupiah.
Yang juga sejalan dengan meningkatnya jumlah agen Briling.
Yang per Maret telah mencapai 650 ribu agen.
Selain itu, hingga akhir periode kuartal pertama 2021.
Jumlah pengguna BRImo atau aplikasi BRI Mobile lebih dari 26,3 juta user.
Yang membaik dibandingkan periode pertama tahun Maka BRI akan melanjutkan dan meningkatkan hybrid bank business model.
Untuk meningkatkan produktivitas, efisiensi, dan layanan bagi nasabah BRI. Koko kita sekarang 64,17%.
Direktur Utama BRI Sunarso menambahkan,
Gejolak ekonomi global pada 2023 tidak akan berdampak signifikan.
Terhadap perekonomian domestik.
BRI melihat bahwa perlambatan dan gejolak ekonomi global tahun 2023.
Tidak akan berdampak signifikan terhadap perekonomian domestik.
Dengan potensi resesi hanya sebesar 2% di tahun 2023.
Bisa saya katakan kalau peluang resesi di bawah 20%.
Mudah-mudahan tidak terjadi resesi.
BRI optimistis selama bisa menjaga stabilitas dan menyediakan potensi untuk pertumbuhan.
Resesi bisa dihindari.